Lagi-lagi yang jadi perbincangan, Susi, asisten rumah tangga Ferdy Sambo, terdiam saat dicecar hakim Pengadilan Negeri Jakarta Selatan dalam sidang lanjutan kasus pembunuhan Brigadir Yosua 9 November kemarin.
Hakim kesal karena Susi dianggap mengubah-ngubah keterangannya.
Wahyu Iman Santoso, Ketua Majelis Hakim kasus pembunuhan Brigadir Yosua, sempat kesal kepada saksi Susi, asisten rumah tangga Ferdy Sambo dalam sidang 9 November kemarin.
Pasalnya Wahyu menganggap keterangan Susi pada sidang dengan terdakwa Kuat Ma'ruf dan Ricky Rizal yang digelar 9 November kemarin berubah dari keterangannya pada sidang sebelumnya.
Saudara saksi, keterangan saudara jangan saudara rubah lagi.
Ya kan di belakangnya, mau dipanggil bagaimana? Ini keterangannya Richard sendiri loh kemarin.
Aduh, kenapa saudara harus berubah-berubah?